Jelang penggusuran di kawasan luar Batang,
Mayoritas warga dan pedagang di pasar ikan sudah mengosongkan bangunan.
Di area yang akan ditertibkan ada 893 bangunan yang dihuni 1.700 kepala keluarga.
Ya, hingga Minggu sore kemarin baru 280 kepala keluarga yang setuju dipindahkan ke rumah susun.
Para pedagang di kawasan Pasar Ikan Luar Batang.
Penjaringan Jakarta Utara membereskan puing-puing dari bangunan kios yang mereka tempati.
Ada 347 kios di pasar ikan yang sudah dikosongkan pemiliknya.
Mereka akan dipindahkan ke sejumlah pasar tradisional di daerah Jakarta Utara.
Ya, sementara itu mayoritas warga di permukiman Kampung Akuarium.
Yang letaknya berada di belakang Masjid Kramat Luar Batang.
Mulai mengemasi barang mereka dan mengosongkan bangunan.
Meski demikian, ada sekitar 100 warga di Kampung Akuarium RT 01 RW 04 yang memilih bertahan.
Walaupun tahu rumahnya yang berada di tanah negara akan digusur Senin.
Sampai kompensasi, minta keadilannya. Masa kita dibeginikan? Saya di sini, laki saya kerja pelabuhan.
Enggak. Hari ini dapat, hari ini juga habis. Kalau kita di Rusunawa belum bayar, 3 bulan ke depan nggak bayar. Seterusnya kita bayar bagaimana? Sekolah anak-anak? Ya ini, anak saya kelas 6 lagi nggak.
Jadi ibu tetap memilih untuk tetap di sini ataupun ngontrak di tempat yang dekat sini ya? Iya. Jadi ibu besok kalau digusur gimana?
Ya bertahan aja, biarin didoser juga.